Sejumlah negara maju di Asia tengah menghadapi ancaman resesi seks dalam beberapa tahun terakhir.
Ini berdampak pada menurunnya jumlah populasi karena tingkat kelahiran yang rendah.
Lalu mengapa ini bisa terjadi?
Kami bahas malam hari ini bersama Miguel Angel Esquivias,
Peneliti Fakultas Ekonomi Bisnis Universitas Airlangga.
Selamat malam, Mas Miguel.
Halo, selamat malam Tiffany, dan selamat malam untuk semua penonton CNN.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kita berbicara mengenai ancaman resesi seks yang terjadi di beberapa negara maju di Asia.
Seperti di China, Tiongkok, kemudian Jepang, Singapura, Korea Selatan.
Mengapa hal ini bisa terjadi, Mas Miguel?
Baik, ya ini memang sesuatu yang mulai bukan tahun ini atau tahun lalu.
Tapi sudah beberapa dekade.
Terakhir ya. Mulai dengan kasus Jepang, setelah itu bergabung negara yang lainnya seperti.
South Korea seperti Korea Selatan, seperti Taiwan, seperti Hong Kong, seperti Macau.
Sekarang juga China, kasusnya yang lagi lebih panas itu China, karena China itu sendiri.
Penurunan populasi tahun lalu itu lebih parah daripada Jepang.
Jadi memang itu sudah banyak sekali.
India juga sudah mencapai angka kelahiran itu sudah dekat dengan 2.
Jadi walaupun India akan tumbuh secara cukup pesat.

India sekarang sudah mencapai batas ya untuk kelahiran yang bisa dikatakan itu sehat untuk sebuah negara ya.
Jadi sesuatu yang mengkhawatirkan karena di wilayah ini banyak negara.
Dan bukan saja itu, juga negara berkembang.
Kalau kita melihat kasus dari Thailand.
Juga angka kelahiran di Thailand cukup rendah.
Dan Thailand itu bukan negara yang sudah menjadi kaya ya, yang seperti negara Asia Timur lainnya.
Negara-negara yang tadi kita sebutkan sadar betul dengan bayang-bayang ancaman ini dari beberapa tahun lalu.
Sehingga mereka memutar otak mencari solusi.
Salah satunya seperti Jepang, bagaimana mengatasi ancaman resesi seks ini dengan upaya misalkan upaya perjodohan.
Kemudian membentuk Badan Anak dan Keluarga.
Apakah Anda melihat hal-hal cara-cara seperti ini bisa menjadi solusi yang tepat?
Baik, sayangnya itu bukan saya di kasus Asia ya, tapi di negara barat lainnya.
Mereka juga sudah berupaya, sudah menggunakan banyak sekali jenis untuk program.
Upaya pemerintah, apakah itu berbentuk untuk bantuan langsung tunai.
Atau memberikan fasilitas untuk sekolah atau jasa untuk menitipkan anak dan jasa perjodohan.
Dan banyak sekali itu upaya dari pemerintah.
Sayangnya itu hampir tidak ada.
Ya kasusnya di mana kebijakan tersebut itu bisa berhasil ya untuk mengembalikan tren atau laju pertumbuhan populasi.
Memang ada beberapa masalah yang cukup serius dalam kasus ini. No?
Pertama, kalau kenapa itu terjadi penurunan ya, pertama karena semakin lama ya.
Semakin tinggi pendidikan dari seseorang itu.
Ada cenderungan untuk menunda waktu pada saat mereka mau menikah.
Dan juga penunda waktunya ketika mereka mau.
Memiliki anaknya.
Dan bukan saja itu, tapi cost of living ya, atau biaya hidup di hampir semua negara yang maju seperti yang tadi kita diskusi.
Biaya hidup itu cukup mahal.
Tekanan juga ya dari masyarakat, mereka harus bersaing dengan untuk beberapa.
Mengikuti beberapa ujian dan lain-lainnya, sehingga buat suasana itu sangat sulit ya.
Pemerintah walaupun sudah punya banyak fasilitas, banyak programnya.
Itu sulit sekali untuk bisa mengembalikan.
Pikirannya ya, atau berubah pikirannya atau keputusan dari perempuan untuk mau melahirkan lebih banyak anaknya.
Jadi solusinya itu belum jelas.
China sudah memperbolehkan perempuan bisa mau punya dua atau tiga anak itu boleh.
Namun perempuan tidak mau punya lebih dari satu, maksimal dua anak.
Oke, artinya kalau ini belum bisa menjadi solusi yang maksimal atau solusi yang tepat.
Apakah ini juga secara langsung ataupun
Tidak langsung bisa menjadi ancaman terhadap pertumbuhan Asia.
Khususnya mungkin juga pertumbuhan ekonomi dalam hal ini.
Ya, tentu, tentu, tentu.
Karena sampai sekarang negara maju dari Asia itu yang menjadi mesin pertumbuhan ekonomi di wilayah Asia.
Dan itu menjadi sumber permintaan untuk ekspor misalnya dari Indonesia atau dari negara Asia yang lainnya.
Sama juga dengan Jepang, sama juga dengan Taiwan, sama juga dengan Hong Kong.
Yang menjadi mitra dagang atau mitra di capital, di financial market yang penting.
Itu pasti punya dampaknya dari aspek pertumbuhan ekonomi bagi mereka dan juga bagi negara yang lainnya.
Oke, nah apakah ini kemudian bisa harus menjadi alert untuk Indonesia?
Kalau beberapa expert atau beberapa pakar berpendapat bahwa posisi Indonesia.
Agak sedikit lebih diuntungkan dibandingkan negara-negara maju lain.
Kenapa ada faktor budaya dan faktor agama di Indonesia yang sebenarnya bisa menjadi penyeimbang.
Apa yang Anda lihat terkait dengan hal ini?
Baik, oke, di hal ini memang Indonesia nggak bisa dikatakan itu belum masuk dalam masalah yang begitu urgent ya, atau penting untuk sekarang.
Karena angka fertilitas di Indonesia itu masih di atas 2 ya, sekarang sekitar 2,5.
Namun kalau kita melihat sudah lebih dari satu dekade, sudah hampir 30 tahun di mana angka.
Dan pada tahun 2031 sudah ada perkiraan ya, estimasi bahwa Indonesia juga akan masuk dalam klub di mana fertilitas itu di bawah 2,1.
Jadi saya sendiri tidak berpendapat dengan ahli di Indonesia yang mengatakan bahwa Indonesia itu masih aman.
Saya melihat setelah 30 tahun itu sulit sekali untuk bisa mengembalikan laju pertumbuhan penduduk di Indonesia ya.
Apalagi kampanye dari Indonesia itu sudah berpuluh-puluh tahun itu untuk apa namanya, mempromosikan dua anak cukup.
Apalagi juga fasilitas itu belum disediakan dengan cukup baik menurut saya ya untuk memfasilitasi bahwa perempuan di Indonesia itu bisa punya lebih banyak anak ya.
Jadi masih ada keterbatasan dalam misalnya pendidikan, no, di jasa penitipan anak itu di Indonesia itu masih terbatas.
Jadi berarti masih di bawah 25 kali yang IB.
Ideal ya untuk bisa menyediakan layanan untuk anak yang lebih baik.
Jadi saya merasa sayangnya Indonesia juga akan masuk dalam klub ini.
Oke, pemerintah Indonesia ingin membatasi jumlah anak agar bisa memperoleh bonus demografi.
Nah, salah satunya untuk bisa keluar dari middle income trap atau negara berpendapatan menengah.
Nah, apakah dengan upaya menekan angka kelahiran ini bisa saja kebablasan atau berdampak kebablasan ini?
Semakin menurun, menurun, dan menurun lagi.
Yes, akan semakin menurun, menurun dan menurun.
Jadi nggak ada, sayangnya itu seharusnya.
Ada studi empiris ya, yang mendukung bahwa dengan fertility control atau dengan pengendalian populasi, sebuah negara itu bisa tumbuh lebih cepat.
Jadi itu adalah sebuah formula, sebuah resipi yang sudah dikembangkan oleh negara maju untuk mengendalikan itu pertumbuhan ekonomi khususnya di negara berkembang.
Namun itu nggak ada hubungan langsung dengan adanya itu manfaat dari bonus demografi.
Bonus demografi kita bicara lebih ke productivity, lebih ke jumlah anak muda yang lebih besar dibandingkan dengan orang tua.
Jadi dependency ratio dan lain-lainnya itu bisa membantu.
Tapi kalau kita melihat sekarang ya, pertumbuhan ekonomi di Indonesia itu menurut saya jauh dari tingkat ideal kalau kita melihat bahwa Indonesia lagi di apa namanya lagi.
Seharusnya di bonus demografi. Harusnya Indonesia harus tumbuh dua kali lipat untuk bisa menikmati boom tersebut.
Oke, baik. Terima kasih Miguel Angel Esquivias, peneliti Fakultas Ekonomi Bisnis Universitas Airlangga sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.
Baik, terima kasih, Tiffany.